Aku mimpi aku dapat hadiah dari papa sama mama.
Bangun-bangun ada papa sama mama.
Kok bisa sama sih?
Papa sama mama juga punya hadiah buat Rena.
Hari apa?
Itu jam tangan masih bisa dipakai nggak?
Masih dong Om, aku rawat baik-baik kok.
Om Al gak ngajak Rena ke sini, Om?
Renanya lagi di rumah, nggak Om Al aja ke sini. Kenapa?
Ya, padahal aku kangen sama Rena.
Nanti kapan-kapan Renanya Om ajak ke sini ya, buat main sama Danu ya.
Oh iya, Om sama Tante udah kabulin permintaannya Rena belum?
Permintaan Rena yang mana ya?
Gak pernah bilang apa apa sama om sih.
Ini aku kasih tahu Om.
Nah ini.
Waduh, ini yang disebut.
Ambil pengki di atas kendi.
Ambil paku dalam celana. Ayang Kiki pulang sama Pak Randy, hatiku yang gundah gulana. Mas Randy.
Tante Mayang. Terima kasih ya udah mau anterin Kiki sampai rumah. Sama-sama, Ki. Makasih juga ya.
Tadi udah bantuin bawain belanjaan Tante. Iya, nggak apa-apa Tante, sama-sama. Oh ya Ki, kita langsung.
Pamit ya. Ya Mas Randy, tadi di jalan ya Mas Randy ya. Iya Ki, kamu juga. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Dadah, Tante. Dadah, Kiki. Dadah, Mas Randy. Aduh, Kiki ndak nyangka kalau hari ini tuh hari keberuntungan.
Kiki. Ketemu Tante Mayang, dianterin pulang sama Mas Randy. Oh ya, bukain gerbang.
Aduh, aduh, sempit banget sih. Ayang Kiki, Ayang Kiki. Kok bisa-bisanya Ayang Kiki pulang bareng
Pak Randy kan tadi belanjanya berangkat sendirian. Oh ya, kamu itu want to know aja. Pokoknya.
Kiki itu hari ini lagi bahagia sekali.
Daripada kamu kepo-kepo.
Nih, bawa belanjaan nih berat. Ih. Nah, udah bagus, taruh dapur. Aduh ya.
Bang, abang. Ya Pak. Boleh bang? Boleh. Boncengnya satu ya?
Yang ini aja.
Boleh. Pak. Berapa? 30.000 aja, Pak. Oh iya.
Dompet aku gak ada ya, Ma?
Duh, piye to, Ren? Masa dompet hilang? Pasti kamu lupa deh. Jangan-jangan ketinggalan di
Kantor. Hah? Ya udah pakai uang mama aja. Nih. Berapa, Pak? 30.000, Ibu. Kembaliannya 20.000 ya.

nggak ngeraya sama hai menggelar ya
Beneran nih gue ditraktir.
Udah tenang aja, kali ini gue yang traktir.
Yaudah sampai ketemu lagi ya.
Kok ada dompet?
Dompet siapa ya?
Ini tadi saya nemuin dompet.
Di deket situ ada yang punya.
Mungkin ada yang merasa kehilangan?
Sejauh ini belum ada laporan soal kehilangan sih, Kak.
Coba dilihat dulu.
Dalamnya ada KTP-nya gak?
Oh ya, coba sebentar.
Ini kan cowok yang tadi.
kakak kaget dong
Gak kenal pemilik dompet itu?
Oh, iya, ini kebetulan kenalan saya tadi juga sempat ketemu di depan.
Kalau ini dompet saya yang balikin aja gimana?
Ya udah, makasih, Mbak.
Aku mimpi aku dapat hadiah dari papa sama mama.
Eh, bangun-bangun ada papa sama mama.
Kok bisa sama sih?
Papa sama mama juga punya hadiah buat Rena.
Hadiah apa, Pa?
Ikut mama sama papa ke belakang.
Tapi mata harus ditutup dulu.
Sini, Papa tutup matanya.
Tutup ya.
Ya. Pa, Ma, aku takut jatuh.
Nggak mungkin jatuh.
Yuk, lagi ya.
Jalan pelan-pelan ya.
Ini kenapa ini kok cucu oma pakai ditutup-tutup segala matanya?
Dikasih.
Oh, kamu mau dikasih kejutan.
Oma boleh ikutan tahu nggak?
Lagi.
Sampai ya.
Hop.
Sampai. Oke.
Rena udah siap belum?
Mau lihat kejutan nih.
Baru dibuka matanya.
Kok Mama tahu aku suka burung merpati?
Jadi gini, Om.
Rena pengen banget burung merpati, Om.
Ya, dulu dia pernah nangis-nangis, terus aku tanya kenapa dia nangis.
Katanya dia pengen banget burung merpati, Om.
Kok Om Al nggak pernah tahu ya Rena mau burung merpati?
Dia emang gak pernah bilang sama siapa-siapa, Om.
Dia cuma bilang sama aku aja.
Bu Panti aja juga nggak tahu.
Yaudah Mas, nanti kita cari aja burung merpati ya.
Rena pasti senang kalau dibeliin.
Habis dari sini langsung kita beli ya.
Udah beliin aku sepasang merpati.
Mama kalau misalkan boleh tahu kenapa Rena suka sama burung merpati, kenapa sayang?
Soalnya temanku di panti dulu.
Yang namanya Indah bilang.
Kalau burung merpati bisa kirim surat ke mana pun.
Jadi aku mau kirim surat buat papa mamaku.